Siapa itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayang. Ma? Sayang. Ayo duduk duduk sini. Ya, sini. Sini, Din. Kalian mau minum apa? Kayak aku mau hazelnut deh. Kamu apa, Mas? Bebas, terserah. Apa biasanya yang kalau misalnya Mas Latte ya. Latte aja. Ya. Latte. Boleh, boleh. Ya. Deb, pesan satu ice hazelnut.
Sama latte extra shot ya. Siap, Pak. Mama, Papa gimana kabarnya? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kamu gimana? Sehat kan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Tapi Mama kok kelihatan kayak pucet deh, kayak capek kali ya, Maya?
Sih? Mama kelihatan pucat. Mama udah pergi dari pagi tadi soalnya. Mungkin makeup mama udah luntur. Mungkin kali ya, Maya.

Takutnya nanti dikira orang sakit lagi kan. Gitu ya? Iya. Lipstick? Ketemu di mana, sayang? Situ, Ma. Ini.
Lipstick siapa? Kenapa ada di sini? Nah, kalau gitu kan bagus, Ma. Cantik lipstiknya. Tapi kalau boleh tahu lipstiknya mereknya apa, Ma? Tumben, Andin nanyain merek lipstick segala. Ini merek yang Mama biasa pakai, Chanela nomor 28, Rose Indiana. Bagus kok. Kalau Elsa sama juga ya lipstick itu, so lipstick ini bagus-bagus sih. Kayaknya sih.
Elsa pakai merek yang sama seperti Mama. Tapi warnanya sama juga, Ma? Oke-nya kalau warna beda ya, karena kan Elsa lebih seneng yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai Sparrow Cafe. Gue harus tahu Nino mau ngapain. Dia ke mana dan mau ketemu sama siapa. Pak, jalannya agak cepetan ya, Pak.
Sampai ketinggalan. Tapi jangan terlalu deket juga. Baik, Bu. Tante, Ya, Michi. Tante ngapain ngelamun di sini? Michi, Tante mau tanya sesuatu ke kamu. Dan Tante harap
Kamu jujur ya sama tante.
Apa benar Al menikahi Andin karena dendam?
Karena Andin adalah terpidana kasus Roy.
Kalau soal itu aku nggak banyak tahu sih, Tante.
Karena Al sendiri pun gak pernah curhat apa apa sama aku.
Terus kenapa Angga bisa bilang seperti itu ya?
Ya mungkin Al lebih nyaman cerita ke Angga daripada sama aku.
Aku nih kenal kamu udah lama banget loh.
Al yang aku kenal itu Al jago taekwondo.
Ban hitam lagi.
Aku pernah kok lihat kamu ngelawan lima orang dan kamu tuh menang.
Masa ngelawan dua perampok aja kamu bisa sampai ketusuk kayak gini?
Kamu pasti sampai luka kayak gini karena kamu itu ngelindungin istri kamu.
Saya nggak cinta sama dia, Michelle.
Tapi dulu kenapa?
Dulu Al pernah bilang sama aku kalau dia itu gak cinta sama Andin, Tante.
Andin dengar itu.
Lalu dia pergi dan.
Dan dia nangis.
Mungkin benar, Tante.
Al itu menikahi Andin itu karena dendam.
Tapi semuanya berubah.
Seiring dengan Al tahu bahwa Andin itu bukan pelaku pembunuhan itu.
Dan seiring dengan perasaan Al ke Andin.
ya sudah lestri
Bah.
Tante Rosa mau ke mana ya?
Udah ketemu tukang ojeknya?
Sumarno sudah saya pertemukan ke Mama.
Dan sudah bersaksi ke mama.
Kalau memang pada saat itu.
Andin sedang mengambil makanan.
Yang diantar Sumarno.
Pada saat pembunuhan.
Oh, terus gimana?
Masih butuh waktu, Pak.
Untuk mencerna semuanya.
Karena masalah ini kan rumit.
Pasti mama nggak akan mudah.
Untuk bisa langsung menerima.
Informasi-informasi yang masuk.
Tapi Papa percaya.
Mama kamu itu punya hati yang besar.
Pasti mama kamu akan memahami semuanya.
Pah, kayaknya aku sama Mas Al.
Saya masih ada urusan sebentar.
Kami pamit dulu ya.
Al dan Andin.
Perasaan aku gak enak deh.
Apa ada sesuatu?
Yang gak bisa aku jelasin.
aku juga sedang jelasin
kenapa lu berpikir
Kayak ada yang ngikutin aku. Siapa itu?
nanti kita dibilang
Aku
Aku
Aku